Seorang pelaku jambret asal Kota Probolinggo babak belur usai ditangkap massa.
Bahkan warga sempat merusak motor pelaku.
Pelaku tertangkap setelah terjebak kereta api yang sedang melintas.
Evakuasi pelaku jambret SD di Jalan MT Haryono, Kelurahan Jati, Kecamatan Mayangan, Kota Probolinggo, Rabu siang berlangsung dramatis.
Polisi dengan susah payah harus melindungi pelaku dari serbuan massa.
Masa yang geram dengan aksi pelaku menjamret dompet warga terus menghujani pelaku dengan tendangan dan pukulan.
SD, warga Jalan Soekarno-Hatta, Kota Probolinggo ini akhirnya berhasil diamankan ke dalam mobil salah satu anggota polisi dan dibawa ke Mapolres Probolinggo Kota.
Sementara masa yang masih geram dengan ulah pelaku melampiaskan amarahnya dengan merusak sepeda motor pelaku.
Peristiwa penjambretan ini berawal saat korban Mastuti.
Warga Kelurahan Wiroborang berteriak maling saat pelaku menjamret dompetnya.
Pelaku yang sebelumnya berhasil lolos justru tertangkap setelah terjebak kereta api yang melintas hingga akhirnya menjadi bulan-bulanan massa.
Ada dompetnya yang berada di jok sepeda motor itu, bukan jok ya, di dashboardnya sepeda motor itu. Nah, oleh pelaku ini diambil, kemudian lari.
Karena diketahui oleh korban, kemudian diteriaki atau dikejar oleh beberapa orang termasuk.
Kemudian ada anggota yang berada di
Kebetulan lagi ngatur lalu lintas.
Atas perbuatannya, pelaku kini mendekam di sel tahanan Mapolres Probolinggo Kota dengan ancaman 10 tahun kurungan penjara.